Syifa, kamu yang kuat ya sayang.
Allah Maha memberikan kesembuhan buat kamu.
Syifa sudah merepotkan Om dan Tante.
Oh, gak apa-apa Syifa.
Itu sudah menjadi tanggung jawab Om dan Tante.
Syifa, sekarang kita kakak beradik ya.
Soalnya kamu udah nyelamatin aku.
Lihat sekarang, suami kamu habis kesabarannya.
Dan kamu diusir.
Kamu udah ngerusak rumah tangga kami.
Mudah-mudahan Allah mengampuni semua dosa-dosa kamu.
Aduh, takut aku sama dosa.
Makan tuh dosa.
Kalau begitu aku pergi, Mas.
Saya periksa dulu.
Nyuri barang berharga saya.
Nih, coba yang itu.
Saya nggak suka ada anak penyakitan tinggal di rumah saya.
Tunggu apa lagi?
Cepat pergi dari sini.
Hatinya tidak terjadi.
Mau apa kalian datang ke sini?
Saya ingin menagih uang rumah ini yang telah digadaikan.
Dan sertifikat ini adalah bukti.
Kalau rumah ini sudah digadaikan sebesar 150 juta rupiah.
Dan hari ini sudah jatuh temponya.
Maka sesuai dengan surat perjanjian.
Kalau tidak ada pelunasan.
Terpaksa rumah kalian.
Akan kami sita.
Ini rumah saya.
Ini bukan rumah kalian.
Kalau kalian masih ingin tinggal di sini.
Kalian harus bayar.
Kami tidak akan pergi dari sini.
Dia berani menggadaikan sertifikat rumah emak.
Kami tidak kenal dengan wanita yang bernama Asih.
Karena surat rumah ini digadaikan atas nama Rima.
Dia benar-benar sudah nipu gua.
Tidak ada selembar baju pun di kamarnya.
Eh, kalian gak usah pura-pura deh.
saya tahu kalian begini karena tidak ada duit untuk bayar
Mak, gua gak pura-pura.
Hari ini gue kasih kesempatan.
Dan gak segan-segan buat ngusir kalian.
Cepat pergi dari sini.
Mak bangun, Mak.
Mak, jangan tinggalin Imron, Mak.
Ma, bangun, Ma.
Hidup itu susah.
Hidup itu manis.
Semua orang ketipu.
Sama penampilan gue yang cakep.
Sekarang gue punya duit 150 juta lebih.
Wow, lo tuh hebat banget ya.
Kalian tahu dari mana?
Hasil sertifikat emaknya Imron.
Rima, Rima, kamu emang hebat.
Aduh, hari gini jadi cewek itu mesti cerdas.
Untuk keberhasilan lo, kita tos dulu ya.
Kita mau cabut dulu.
Soalnya kita ada urusan lain, ya enggak?
Mana sih gak asik banget.
Baru gue mau ngajakin kalian clubbing nih.
Ya, next time deh kita temenin lo lagi.
Iya nggak?
Nih, ambil aja semua kembaliannya.
Kijang 1, target sudah keluar.
Kamu kami tangkap.
Saya apaan? Gak ada.
Kamu terlibat dalam sindikat penipuan.
Hah? Nggak.
Enak aja saya nggak mau ditangkap. Enggak.
Ikut kami ke kantor.
Allah Maha memberikan kesembuhan buat kamu.
Ibu, Siva minta maaf ya sama ibu.
Syifa sudah merepotkan om dan tante.
Itu sudah menjadi tanggung jawab Om dan Tante.
Syifa, sekarang kita kakak beradik ya.
Soalnya kamu udah nyelamatin.
Aku.
siva kamu sudah terlambat
Jadi kamu akan pulang ke rumah.
Izinkan saya merawat Syifa di rumah.
Saya janji saya akan menjalankan semua nasihat dokter.
Baik, Ibu Astuti.
Yang penting Sipa jangan terlalu lelah.
Jaga kondisi ya, Sipa.
Kalau Syifa kelamaan di rumah sakit, kasihan ibu.
Mulai sekarang kalian bisa tinggal di rumah ini.
Karena rumah ini sudah kami hadiahkan buat kalian berdua.
Kami masih punya satu hadiah lagi buat kalian berdua.
Sebuah toko kelontong beserta isinya lengkap.
Semoga toko ini bisa membawa berkah buat kalian berdua.
Kasih, Bu.
Gak usah, Mbak.
Tidak ada apa-apanya, Mbak, kalau dibandingkan dengan nyawa anak kami.
Sampai jumpa.